13.
April menjadi hari spesial bagi penyanyi Rossa.
Ia berhasil mewujudkan mimpinya kembali mempersembahkan konser tunggal bagi 5.000 pencinta Rossa di Jakarta.
Rossa tampil mengenakan gaun dari tiga perancang kenamaan tanah air, Sebastian Gunawan, Bian, dan Tex Saverio.
Baju rancangan Tex yang satu ini beratnya mencapai 50 kg.
Kehadiran sejumlah bintang tamu juga menjadi momen yang paling ditunggu penonton.
Lagu Nada Nada Cinta yang menjadi tonggak karir Rossa misalnya, dibawakan kembali oleh Tulus.
Tapi waktu itu aku sama Mas Bonto mikir.
Yang Tulus sama Isyana aku nggak usah nyanyi.
Aku bilang gitu. Terus ya Mas Gatot, oh ya udah mau dibikin apa?
Aku bilang pengennya Nada Nada Cinta dibikin ala Tulus.
Dan Mas Bontot bikin aransemennya memang benar-benar jadi ala Tulus.
Kayaknya orang jadi lupa kalau itu lagu aku.
Tapi idenya dari apa?
Idenya dari Afgan.
Berbeda dengan konser kebanyakan, penataan orkestra disusun 4 tingkat.
Hal ini menjadi tantangan bagi Tohpati.
Selaku penata musik untuk berkomunikasi dengan para pemainnya.
Ya mungkin baru kali ini nih di Indonesia yang bikin kayak gitu.
Udah gitu ada beberapa orang yang suka takut ketinggian juga, itu bahaya juga.
Tapi semuanya lancar.
Mencari cinta sejati.
mencari cinta sejak kita berdua

21 tahun perjalanan karir Rossa di belantika musik tanah air.
Gria Putri, Jakarta.